Pemakaman 6 jenazah warga Sidoarjo Senin siang diwarnai isak tangis keluarga korban.
Sebagai tanda berduka, sebagian warga melakukan aksi menaikkan bendera setengah tiang.
Jenazah Ria Resbara datang bersama lima jenazah lain korban kecelakaan bus pariwisata di Karanganyar, Jawa Tengah hari Minggu lalu.
Setelah diterima oleh perwakilan keluarga dan Bupati Sidoarjo, jenazah langsung dibawa ke rumah duka.
Kelima jenazah yang lain adalah Suwandi, Ica Susilowati, Zuhro, Puji Haryono, dan Ega.
Sementara itu jenazah Suwandi dan anaknya, Ica Susilowati, dimakamkan di tempat pemakaman umum Desa Wonokasian, Kecamatan Wonoayu, Sidoarjo.
Sesuai permintaan keluarga, jenazah keduanya kemudian dimakamkan dalam satu liang lahat.
Almarhum Suwandi yang merupakan kepala sekolah ini semasa hidupnya dikenal ramah pada tetangga dan juga pada rekan kerja.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Wisata tersebut. SDN Jimbaran Wetan juga memasang bendera setengah tiang sebagai tanda duka.
Hal itu diikuti oleh warga sekitar yang juga memasang bendera setengah tiang.
Sangat baik sekali, dia juga sama wali murid suka guyon, suka bercandanya, nggak serius ya, pokoknya saling menghibur lah, ya ramah lah gitu.
Iya, disiplinnya memang nomor satu, patut ditiru.
Selain 4 guru dan satu murid, 17 pengajar di SDN Jimbaran Wetan yang juga menjadi penumpang bus mengalami luka-luka serius.
Hingga sampai sekarang masih dirawat di Karanganyar, Jawa Tengah.